Pihak istana menilai gerakan 2019 ganti presiden merupakan upaya makar.
Gerakan itu juga tidak mencerminkan etika baik dan semangat berdemokrasi.
Hal itu disampaikan oleh tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin.
Menurutnya gerakan ini merupakan bentuk gerakan yang mengacaukan negara.
Dengan mencoba membenturkan kondisi politik yang aman dengan politisasi ganti presiden.
Gerakan itu dianggap tidak sesuai dengan semangat demokrasi.
Di mana niat gerakan itu hanya mengganti presiden tanpa mengkritisi substansi kebijakan yang dibuat pemerintah.
Ali menilai larangan yang dikeluarkan oleh kepolisian terhadap aksi itu langkah yang tepat.
Untuk menghindari keributan.
Ali membantah jika pemerintahan Jokowi JK anti kritik dan takut menghadapi gerakan itu.
Gerakan deklarasi #2019 ganti presiden itu adalah kumpulan dari gerombolan-gerombolan pengacau keamanan negara.
Dikemas dengan pengajian, dikemas dengan tablik akbar, dikemas dengan silaturahmi.
Tapi sesungguhnya adalah provokasi kepada masyarakat untuk jangan memilih Bapak Jokowi ketika kembali mencalonkan diri menjadi calon presiden.
Mereka berdalih bahwa itu adalah kebebasan dijamin oleh undang-undang.
Jadi kalau Anda datang ke daerah-daerah kemudian mengganggu wilayah orang di daerah.
Itu dia berhak, punya kewenangan untuk bisa menolak Anda.
Bahkan harus diusir, diusir keluar.
Seperti di Surabaya itu.
Karena itu mengacau.
Partai Demokrat mengkritik keras penggunaan istilah makar untuk gerakan 2019 ganti presiden.
Demokrat juga meminta pihak istana segera mencabut istilah makar untuk gerakan ini.
Seperti yang dikutip dari laman detik.com, Jansen Sitindaon meminta agar Ngabalin dan pihak istana segera mencabut pernyataan.
Bahwa gerakan 2019.

Menurut Jansen, istilah makar untuk gerakan ini dianggap jauh dari konteks makar dalam hukum pidana.
Jika setiap gerakan yang anti pemerintah selalu disebut makar, hal ini dinilai membahayakan demokrasi.
Kepada awak media, Jansen mengungkapkan bahwa Ngabalin harus lebih berhati-hati.
Menggunakan kata makar khususnya dalam menyikapi gerakan 2019 ganti presiden.
Ia juga menambahkan bahwa istana boleh tidak suka dengan dan merasa terganggu dengan gerakan ini.
Namun menyikapinya dengan mengatakan makar.
Adalah tindakan yang sembrono.
Dan yang terakhir, Jansen menegaskan bahwa gerakan tagar 2019 ganti presiden tidak ingin menggulingkan pemerintahan.
Dengan jalan yang tidak sah dan menggunakan kekerasan.
Jadi saya kira istana dan Bang Ali Mukhtar harus lebih hati-hati menggunakan kata makar ini.
Menyikapi gerakan 2019 ganti presiden ya.
Karena saya ini kebetulan berlatar belakang sejarah sarjana hukum.
Dan saat ini Ketua Perhimpunan Magister Hukum.
Jadi saya belajar khusus mengenai pidana, khususnya kaitannya dengan makar ini.
Benar seperti dikatakan Bang Rocky tadi.
Makar dalam bahasa Belandanya itu artinya aanslag. Aanslag ini.
Aanslag ini kalau diterjemahkan ke bahasa Indonesia artinya serangan, ada attack. Itu.
Dan dalam KUHP kita, makar ini diatur secara khusus di bab kejahatan terhadap keamanan negara.
Di situlah benang merahnya keamanan negara.
Sehingga ketika istana atau Bang Ali Mukhtar mengatakan telah terjadi makar,
Berarti posisi negara sekarang dalam keadaan tidak aman.
Deklarasi belum tiba di ruang.
Pengajar filsafat Rocky Gerung juga menilai istana terlalu berlebihan menganggap aksi 2019 ganti presiden sebagai makar.
Rocky melihat di era seperti sekarang dengan instrumen teknologi dan intelijen.
Kecil kemungkinan gerakan makar seperti yang ditakutkan bisa terjadi.
Niat makar itu tidak boleh terlihat.
Orang kalau mau makar dia sembunyi.
Kalau saya misalnya bawa.
Kapan? Hari ini.
Itu saya makar apa enggak tuh?
Saya nggak kumpulin senjata, nggak kumpulin massa.
Karena dulu istilah makar itu, aanslag namanya.
Jadi terlihat secara gagah, kuat, langsung di depan kekuasaan. Oke.
Itu yang ditakutkan oleh pemerintah Belanda dulu.
Karena itu dia pakai langsung itu.
Karena orang bisa ngamuk di depan.
Kalau sekarang itu.
Drone ada di mana-mana.
Jadi apakah ini termasuk kategori makar atau tidak?
Ya, kami akan mendiskusikannya bersama lagi-lagi Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
bang ali terima kasih sudah datang
Terima kasih.
Untuk menjelaskan lagi nih mengenai betul.
ya tapi janssen tidak datang
Nah itu dia, itu yang mau kita jelaskan setelah ini.
Nah, kemudian ada Bang Refli Harun.
Ahli Hukum Tata Negara. Terima kasih Bang Refli.
Dan sementara kita juga menantikan Jansen Sitindaon.
Ketua DPP Partai Demokrat yang kemarin berjanji datang ke sini.
Beliau tidak berkenan atau tidak menyanggupi untuk bisa.
Saya memenuhi janji untuk datang.
Oke, jadi memang bisa Anda yang simpulkan sendiri.
Tapi kita sudah tersambung ini lewat sambungan telepon dengan Andre Rosiade.
Wakil Sekjen Partai Gerindra. Selamat malam, Bang Andre.
Ya, selamat malam Mas Budi.
Kau kenapa tidak datang, Andre?
Saya mau tanya ke Bang Abalin dulu sebelum nanti ke Bang Andre.
Jadi Anda masih sesuai dengan apa namanya standpoint Anda.
Bahwa ini gerakan makar sebenarnya.
Ini gerakan pengacau keamanan negara.
gerakan pengacau keamanan negara
Tidak ada perubahan kalimatku.
Makar dan pengacau keamanan.
Karena kalau tagar 2019 ganti presiden.
Itu saya tetap berpendapat bahwa ganti itu adalah kata kerja.
Kata kerja itu di dalam bahasa Arab itu artinya fi'il amar.
Fi'il amar itu artinya perintah.
Jadi kalau tanggal 1 Januari pukul 00 2019 itu ganti presiden.
Perintah dengan cara apa pun ganti presiden.
Jadi itu yang Anda anggap bahwa memang gerakan ini adalah gerakan.
Kita punya tanggung jawab.
Saya sebagai politisi.
Ini profesor sebagai seorang ilmuwan.
Andre sebagai seorang politisi.
Media punya tanggung jawab.
Untuk memberikan edukasi kepada masyarakat.
Memberikan pendidikan tentang demokrasi.
Kan lawan dari demokrasi itu adalah feodalisme.
Kita sudah tinggalkan era itu lama.
Maka masuk ke dalam wilayah itu adalah kita punya tanggung jawab untuk memberikan narasi berhadapan dengan narasi, diksi dengan diksi, politik dengan politik.
Untuk memberikan pembelajaran kepada masyarakat Indonesia.
Makanya saya keberatan.
Kalau dia menggunakan diramu, dikemas dengan tablik akbar, dengan pengajian, dengan silaturahmi.
Tapi isinya adalah melakukan pembodohan kepada masyarakat.
Itu cara cara yang tidak dibenarkan.
Unsur-unsur kemakarannya itu sudah terpenuhi, Bang Ali Mokhtar.
Sesuai perundang undangan misalnya.
Dalam makar itu ada dua hal yang harus diperhatikan.
Ada gerakan dan ada ideologi.
Itu memang kalau dalam tahun-tahun politik seperti ini kemudian hashtag 2019 ganti presiden itu disemarakan terus dari satu wilayah ke wilayah, dari satu wilayah ke wilayah.
Begitu dia peri-peri, dia begitu membesar.
Apakah Anda tidak memikirkan bahwa itu menjadi satu kekuatan yang luar biasa?
Yang mengarahkan kepada kacaunya pemilihan umum.
Mengobrak abrikan sistem yang ada.
Kemudian dengan cara apa pun pukul 00 bulan Januari 2019 ganti presiden.
Boleh. Apa yang tidak boleh dilakukan itu?
Karena itulah maka.
Bukankah maksudnya hashtag ini adalah ya mengganti presiden 2019 maksudnya setelah pemilu gitu.
Ganti presiden apa? Ini orang masuk di dalam wilayah pilpres.
Bukan mengatur pergantian presiden.
Jadi secara hukum pun ini sudah memenuhi apa namanya, sudah memenuhi logika.
Ya, itulah yang saya bilang dari sisi etimologi dan dari sisi terminologi.
Berkali-kali di mana tempat saya bicara.
Sampai mati kalau Anda paksakan saya untuk membatalkan itu tidak akan mungkin.
tidak akan mungkin
Karena itu adalah sebuah kebebasan untuk saya harus menyatakan.
Itu agar publik juga harus diberikan pengetahuan dan pendidikan.
Oke, kita mau tanya orang yang ahli hukum dulu.
Bang Refli, Anda melihat bahwa.
Andre dulu.
Secara politik saya mau tanya dalam perspektif hukum dulu.
Bang Refli, Anda melihat bahwa memang secara hukum, secara politik, secara logika akal sehat ini memang masuk dalam kategori makar.
Itulah susahnya ya, kalau kita pertanyaannya sesimpel itu ya.
Saya sebenarnya ingin mengulas tidak sesimpel itu.
Kalau orang hukum seperti saya tentu kan tidak mungkin langsung bilang itu.
Karena kan kita juga harus lihat dalam perspektif hukumnya.
Kalau saya melihatnya begini ya.
Kita harus lihat ini harus dalam ranah seperti apa.
Kalau saya mengatakan ini kan ada dua hal ya.
Satu adalah kebebasan berpendapat, berdemokrasi.
Satu adalah kita bicara tahapan pemilu yang sudah dimulai.
Satu, kita bicara mengenai persepsi mengenai kegiatan itu.
Salah satunya di situ ada kata makar.
Saya tidak mau masuk ke wilayah itu karena orang hukum seperti saya kan tidak mungkin langsung ujuk ujuk bilang.
Ah, itu makar.
Karena kalau makar.
Bang Ali udah letterless sekali bilangnya.
Beliau bukan orang hukum, orang politik.
Jadi saya akan bilang bahwa kalau makar tentu kan itu kan bukan delik aduan.
Polisi, ya, aparat keamanan itu bisa langsung tangkap kalau makar.
Tapi saya ingin mengatakan begini ya.
Kalau misalnya ini dikaitkan dengan kebebasan berpendapat ya dan tidak dikaitkan dengan pemilu.
Maka sesungguhnya hashtag ganti presiden itu bisa dikatakan sesuatu yang inkonstitusional kalau saya katakan.
Kalau tidak dalam konteks pemilu.
Tapi kalau dalam konteks pemilu dia menjadi sah konstitusional.
Karena pergantian kekuasaan itu hanya dua saja.
Dan itu sah semua.
Karena itu kemudian.
Karena ini dikaitkan dengan pemilu, maka sekarang ini kan sudah masuk tahapan pemilu.
Yaitu tahapan pencalonan kandidasi di mana kita tahu bahwa calon itu kan belum diumumkan.
Setelah calon diumumkan nanti 3 hari kemudian kan akan ada resmi campaign.
Makanya saya katakan mestinya dua pihak menahan diri.
Baik pihak sana yang 2019 ganti presiden.
Maupun pihak sini yang Jokowi dua periode.
Karena sebenarnya dua-duanya belum masuk masa kampanye.
Begitu masuk masa kampanye, maka kemudian harus dikaitkan dengan hukum hukum pemilu.
Nah, dalam hukum hukum pemilu itu tentu Anda kan bisa berkampanye secara bebas tapi harus peaceful campaign.
Peaceful campaign itu ya Anda tidak boleh kemudian mengintimidasi orang.
Tidak boleh menyebar kebencian.
Tidak boleh melakukan tindakan tindakan sara dan lain sebagainya.
Di situ juga berlaku netralitas aparat. Ya.
Ada pengawasan Bawaslu.
Kemudian ada pelaksanaan oleh KPU dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Jadi stand point saya adalah kita harus lihat ini dalam konteks berpemilu.
Dan kalau kita lihat dalam konteks sebuah pemilu, dia menjadi kegiatan yang konstitusional, tapi belum saatnya.
Belum saatnya dan tapi konstitusional.
Aroma menggulingkan.
Dalam pengertian konstitusional itu adalah kalau niat mengganti itu adalah dikaitkan dengan proses berpemilu.
Yaitu mengganti itu melalui proses berpemilu.
Tapi kalau tidak melalui proses berpemilu dan tidak juga impeachment proses.
Maka kemudian ya pasti inkonstitusional.
Konstitusi hanya menyediakan dua jalur itu saja.
Bang Refli, logikanya Bang Ali Mokhtar Ngabalin kan hashtag 2019 ganti presiden.
Artinya pukul 00 2019 Januari tanggal.

Masuk 2019. Masuk 2019 presiden harus ganti.
Itu yang kemudian dianggap. Itu tafsir Ngabalin. Kalau saya kan.
Secara hukum bisa nggak ditafsirkan seperti itu apa yang kemudian ditafsirkan Bang Abalin?
Kalau tindak pidana kan tidak boleh tafsir ya.
Tindak pidana itu adalah fakta dan data.

Jadi kalau misalnya kita ingin mengkualifikasikan sebuah kegiatan itu sebagai tindakan yang makar ya.
Harus ada hal hal yang misalnya tadi.
Prakondisi memang attacking yang memang terbuka dan lain sebagainya.
Jangan tafsir hukum dan tafsir politik itu digabung jadi satu.
Nggak akan ketemu. Betul.
Karena narasinya narasi politik.
Makar yang
Narasinya narasi politik.
Ini dikaitkan pada hukum pemilu.
Dia bisa masuk pada jalur konstitusional kalau dikaitkan kepada hukum pemilu.
Tapi belum saatnya.
Ketika dia saatnya.
Maka boleh kampanye tapi harus tunduk pada hukum hukum pemilu juga.
Bukan berarti tidak ada aturan.
Itu tadi secara hukum kita sudah dapat sedikit pencerahan.
Bagaimana dengan politik Bang Andre?
Gimana Anda dianggap?
Gerakan ini yang mungkin Anda juga mendukung.
Jelas nggak, Mas Budi?
Sehingga abang saya yang saya cintai ini bernarasi mimpi bahwa gerakan 2019 ganti presiden ini adalah gerakan makar.
Mas Budi harus ketahui.
Kalau ini gerakan makar.
Polisi tentu sudah menangkap Neno Warisman.
sudah menangkap nenowarisman
Sudah menangkap Mardani Alisera.
Sudah menangkap teman-teman yang melakukan dan aktif di presidium 2019 ganti presiden.
Apalagi orang Al-Khotot demo 411 atau 212 lupa.
Itu ditangkap.
Tentu pasti ditangkap kalau Neno ini memang punya niat melakukan makar.
Jadi pernyataan Bang Ali ini.
Hanya seperti orang mimpi di siang bolong ya.
Karena beliau melihat harus membangun narasi ini karena kepanikan pihak pemerintah.
Itu yang kita lihat.
Bahwa sekarang ada gerakan 2019 ganti presiden yang mendapatkan gaung dan respon luar biasa dari masyarakat Indonesia.
Dihadanglah sekarang di mana-mana dengan cara-cara premanisme.
Nah, karena cara-cara premanisme ini tidak mendapat simpati dari publik.
Malah menggerus kepercayaan publik terhadap aparat kepolisian dan juga pihak pemerintah.
Mulailah Bang Abalin membangun narasi baru.
Mimpi di siang bolong menyatakan ini gerakan makar.
Bang Andre, kalau argumentasinya apa tadi kata Bang Abalin, hashtag ini menandakan bahwa ya artinya 1 Januari pukul 00.
Ya, Anda dan kawan-kawan menginginkan untuk ganti presiden.
Bukan dalam proses pemilu, betul nggak itu?
Bang Refli Harun saja, pakar hukum sudah menyatakan ini tidak benar.
Lalu kan dari awal teman-teman Presidium 2019 ganti presiden ini sudah menyampaikan secara terbuka bahwa mereka ingin mengimbau pergantian presiden secara konstitusional melalui proses pemilu.
Jadi intinya ini adalah narasi yang dibangun Bang Abalin untuk.
Apa namanya, mengalihkan isu terhadap penghadangan-penghadangan, cara-cara premanisme dalam menghadang proses demokrasi ini.
Jadi Bang Abalin bikin isu baru ini, dia bilang ini gerakan makar.
Kita kan udah kenal, ini Bang Abalin ini abang saya gitu. Saya udah tahu taktik dan strateginya gitu loh. Iya.
Jadi apakah ini betul-betul taktik dan strategi Abang Ajo untuk mengelabui atau membuat ini karena kepanikan?
Dijawabnya Bang, lagi-lagi lebih asik usai jeda berikut ini. Kami akan segera kembali usai jeda. Katanya Bang Abalin ini mimpi di siang bolong, logika.
Tahu dulu untuk wilayah.
DPR RI. Itu dulu saya mau bilang. Apa artinya, Bang? Maksudnya supaya bisa cepat juga terpilih masuk DPR RI. Tapi tidak boleh, belum masuk masa kampanye. Oh begitu ya? Iya, belum boleh di-endorse. Tapi sebut-sebut sebagai adik dengan kakak boleh lah. Oke.
Itu yang pertama.
Jadi begini, kalau kami di sekolah itu kan memang ada belajar tentang nahu dan saraf.
Kalau orang belajar ilmu tafsir itu memang ada ilmu mantik.
Saya mau ingin mengatakan ilmu mantik ya, ilmu mantik. Ilmu mantik itu adalah menjelaskan tentang kebenaran yang tidak bertele-tele.
Makanya tadi saya menggunakan dua perspektif.
Kalau Anda memaksakan orang harus mengikuti hashtag 2019 ganti presiden.
Makanya dari awal kan saya menggunakan narasi bahwa dikemas dengan pengajian, dikemas dengan tablik akbar, dikemas dengan silaturahmi.
Tetapi isinya adalah mengajak orang untuk menolak calon presiden Jokowi dengan hashtag 2019.
Nah, saya mau katakan bahwa bahasa Indonesia EYD, ejaan yang disempurnakan, kata ganti itu kata perintah, kata kerja.
Makanya saya bilang tadi kata kerja itu kalau dalam bahasa Arab itu kan ada fi'il madhi, sekarang fi'il mudhari sedang berlangsung, dan fi'il amar, perintah.
Jalasa duduk, ya jelisu sedang duduk, ijlis duduklah, perintah itu.
Kata hashtag ganti presiden, 2019 ganti presiden itu maka diukur dari apa?
Dari pukul 00 1 Januari 2019 ganti presiden.
Itu interpretasi Anda saja atau memang?
Tafsir Ali Ngabalin atau tafsir gimana?
Saya mesti begini.
Dari awal saya bilang bahwa kalau narasi ini dipakai dengan berbagai kemas yang dipakai dari satu daerah ke daerah yang lain, satu daerah.
Daerah yang lain.
Maka saya punya tanggung jawab untuk kasih tahu kepada publik, paling tidak komunitas.
Komunitas yang berkomunikasi, komunitas yang mendengar, komunitas yang melihat saya sebagai representasi dia dalam menyampaikan pesan.
Saya mesti kasih tahu seperti itu.
Supaya kalau dia datang di satu daerah yang lain lagi dengan satu daerah yang lain.
Mereka tidak boleh tertipu dengan cara-cara yang menurut saya tidak beradab.
Tidak punya tanggung jawab dalam mengajarkan orang tentang sebuah proses demokrasi.
Kan ini kan kita sudah keluar dari zaman feodal.
Kita turun berdarah-darah.
Tidak beradabnya gimana bang?
Tidak berdemokrasi seperti apa? Iya dong.
Bagaimana mungkin kita belum masuk dalam tahapan pemilu, kita belum ini segala macam, tapi kita sudah menggunakan narasi-narasi yang mengajarkan orang untuk begitu tolol dan bego.
Dengan hashtag 2019 ganti presiden itu.
Ini ada ahli hukum tata negara.
Aturan kita itu yang diatur itu adalah pemilihan presiden.
Itu regulasinya bunyi begitu peraturannya.
Narasi, kemudian logika yang dibangun itu.
Diksinya untuk tidak mengikuti konteks pemilu.
Makanya memang kita punya tanggung jawab ya sebagai seorang politisi, beliau sebagai ahli hukum, media, dan kawan-kawan semua, kita punya tanggung jawab untuk mendidik orang.
Supaya pemilu itu adalah pesta demokrasi.
Bukan perang Badar, bukan perang Uhud yang dipidatokan Pak Amin Rais sama Neno Warisman itu.
Jadi diksi-diksi yang dipakai sebenarnya.
Saya tambahkan sedikit, Profesor.
Saya tambahkan sedikit.
Itu sebabnya maka saya orang paling bersyukur karena pemilu ini tidak ada lagi politik aliran.
Karena begitu Pak Joko Widodo mengangkat Pak Ma'ruf berarti selesai urusan.
Kalau bukan Pak Maruf ada politik identitas lagi.
Tetapi kita kan pernah mengalami situasi itu kan.
Mengangkat Pak Maruf sama Pak Ngabalin.
Karena begitu masuk pemilu bukan orang lagi melihat, oh ini Katolik, ini Protestan, oh ini Hindu, ini Buddha, ini Islam.
Dalam proses demokrasi seperti itu menurut saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena politik aliran, politik identitas itu tidak lagi begitu mengemuka.
Oke, saya lupa mau nanya Bang Refli apa tadi gara-gara di sela.
Tapi Anda lihat ada proses prakondisi yang seperti itu bahwa memang ini dengan sengaja mengajak orang menginsinuasi dengan tadi.
Hal-hal yang tidak beradab bahasanya, tidak beretik misalnya.
Tanyakan itu pada ahli politik, jangan pada ahli hukum.
Kalau pada ahli hukum nanti saya bisa menjawab itu, tapi kan menurut saya tidak pada tempatnya untuk ahli.
Apakah prakondisi prakondisi itu sudah memenuhi syarat belum?
Untuk sampai pada.
Titik muara ini akan gerakan.
Sebenarnya jangan kita bicara prakondisi atau apa, hanya ketegasan saja.
Apakah 2019 ganti presiden itu dikaitkan dengan pemilu atau tidak?
Kalau dia dikaitkan dengan pemilu, maka dia konstitusional.
Kalau tidak dikaitkan dengan pemilu dia inkonstitusional.
Karena kan hanya pemilu yang bisa mengganti presiden.
Tetapi sekali lagi, kalau konteksnya saat ini, hari ini, itu belum masuk tahapan kampanye.
Kenapa? Karena sudah ada calon presiden yang didaftarkan dan belum lagi dinyatakan sebagai pasangan calon.
Nanti tanggal 20 September.
Ya, menahan diri.
Kalau 2019 ganti presiden kan tidak menyebut siapa, Bang Refli.
Jadi sebenarnya ini juga bisa di.
Ini kan kita bicara teks dan konteks.
Teksnya sama. Kalau dulu sebelumnya saya mengatakan mungkin bisa masuk ranah kebebasan berpendapat ya.
Tapi begitu sudah masuk masa kampanye ya.
Dan kita tahu bahwa hanya dua calon.
Itu kan sama saja mengatakan bahwa pilihlah Prabowo.
Karena kan kalau ganti Jokowi kan berarti pilih Prabowo.
Kan nggak mungkin ganti Jokowi pilih Ngabalin.
Kan nggak mungkin kan.
Nah, itu sebenarnya ranahnya udah ranah kampanye.
Jadi saya kira kalau orang mengatakan itu tidak kampanye, menurut saya itu kurang tepat.
Karena sangat sangat sangat jelas sekali.
Kecuali calonnya lima misalnya.
Ada hashtag ganti presiden 2019.
Kita nggak bisa mengatakan itu kampanye untuk kelompok orang tertentu.
Tapi ini kan cuma dua calon.
Pelanggarannya hanya pelanggaran kepemiluan.
Pelanggaran start kampanye.
Tidak sampai yang dikhawatirkan ini mengguncang negara, tidak beretika.
Kalau kemudian tafsirnya makar, tentu kan akan ada tindakan dari aparat keamanan.
Tapi saya tidak mau bicara begitu.
Karena saya belum melihat ke arah sana.
Yang saya lihat itu adalah saat ini adalah masuk tahapan pemilu.
Harusnya kedua pihak menahan diri.
Baik tagar 2019 ganti presiden maupun tagar Jokowi dua periode.
Nanti setelah dinyatakan sebagai paslon sah.
3 hari kemudian itu kan baru kampanye tuh.
Nah, pada saat kampanye itulah kemudian boleh mengemukakan visi misi, mengajak orang dan lain sebagainya.
Tapi ingat, rambu-rambu pemilu berlaku tetap.
Salah satunya peaceful campaign.
Tapi tidak boleh black campaign.
Ini sudah masuk masuk ke situ belum?
Kalau ini belum sampai sana.
Yang kita juga pengen tahu ini lagi-lagi ini berangkat dari pernyataan Bang Abalin yang tidak mau dikoreksi juga.
Tetap bang ya, ini gerakan makar. Ya, saya mau bilang.
Sebentar Mas, saya mau tunjukkan dulu beberapa pasal-pasal dalam KUHP misalnya.
Apakah ini sudah masuk?
Kalau tadi Bang Refli katakan ya mungkin belum prakondisi belum ke situ, tapi mungkin.
Tidak mau digiring-giring ke ranah politik itu.
Tapi kita tanya Bang Refli, di sini kita hadirkan pasal-pasal yang kemudian terindikasi makar.
Apakah sudah masuk ini?
Ini misalnya pasal 104 KUHP ya.
Ini makar anslag dengan maksud untuk membunuh atau merampas kemerdekaan atau meniadakan kemampuan presiden dan wakil presiden pemerintah.
Diancam dengan pidana mati atau pidana penjara seumur hidup atau pidana penjara sementara.
Ini sudah masuk ranah itu belum, Bang?
Tunggu dulu, kita lihat dulu. Ya.
Oke, ini pasar berikutnya.
Oke, apa ada pasal lain?
ini pasal satu ratus enam
Nah, ini Bang.
Ini makar dengan maksud upaya seluruh atau sebagian dari wilayah negara jatuh ke tangan musuh atau memisahkan sebagian wilayah negara dari yang lain.
Diancam dengan pidana penjara seumur hidup atau pidana penjara paling lama 20 tahun.
Apakah masuk ini nanti akan dijawab Bang Abalin. Next. Nih.
Makar dengan maksud untuk menggulingkan pemerintah diancam dengan pidana penjara paling lama 15 tahun.
Para pemimpin dan pengatur makar tersebut dalam ayat 1 diancam dengan pidana penjara seumur hidup atau pidana penjara sementara.
Ini ancamannya ya, ini ancamannya.
Sudah masuk kategori kategori ini belum, Bang Abalin?
Iya, ini ancaman yang ditunjukkan dari pasal Kitab Undang-Undang Hukum Pidana ini kan ancamannya.
Ingat ketika saya didesak terkait dengan ini adalah kebebasan berpendapat.
Saya setuju itu.
Dari malam kita sudah berkali-kali bicara tentang Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28 E, huruf E.
Tentang kebebasan berpendapat.
Saya tegaskan karena kita tidak pernah mengemukakan tentang turunan dari Undang-Undang Dasar 1945 itu adanya Undang-Undang Nomor 9 tahun
Bahwa undang-undang itu mengatur tentang tata cara orang menyampaikan pendapat.
Yang terjadi di Riau, yang terjadi di Surabaya, yang terjadi di Batam, selain tidak saja pengusiran.
Tetapi kan yang kita lihat.
Itu kan adanya pro dan kontra seperti beliau kemukakan tadi.
Adanya pro dan kontra.
Yang saya ingin mengatakan bahwa ketika terjadi pro dan kontra itu, maka di dalam Undang-Undang Nomor 9 pasal 15 itu.
Setiap orang yang tidak memenuhi ketentuan pada pasal 6, 9, 11, 13.
Maka polisi diperintahkan oleh undang-undang untuk membubarkan.
Nah, kenapa saya menyebutkan ini menjadi masalah?
Selain daripada terminologi dan etimologi yang telah saya jelaskan dalam dua perspektif bahasa tadi.
Saya mau bilang bahwa gerakan ini adalah gerakan yang memang disampaikan kepada masyarakat secara gamblang dengan paksa.
Dengan memaksa orang.
Dengan memaksa orang.
Bung, saya kasih tahu kepada Anda dengan profesor.
Bahwa tidak saja di Indonesia.
Orang lagi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika.
Jelangkung dengan baju sambil jalan.
Spanduk di tanah Makkah.
Kebelet banget ya orang mau berkuasa.
Kira-kira apa yang terjadi itu coba?
2019 ganti presiden.
Ya, saya pertama.
Ingin menjelaskan ke Bang Abalin.
2019 ganti presiden ini adalah.
Gerakan ini membahayakan.
Gerakan 2019 ganti presiden itu.
Itu di tanah lapang.
Di lapangan itu hanya.
Yang lagunya tidak ada nilai-nilai.
Sara agama, hanya dibilang.
Dulu kami hidup tak susah.
Mencari kerja sangat mudah. Ini karena dia tidak di studio.
Kan itu yang terjadi.
Lirik lagunya tidak ada.
Tidak ada, Bang, bicara SARA.
Ada 7 lagu ganti presiden yang ada sama saya.
Liriknya. Tapi kan itu sah secara
Demokrasi kan? Tidak apa-apa.
Tapi tadi kan penjelasan profesor bagaimana?
Bang, kasih kesempatan saya dulu. Jadi intinya.
Bawaslu sendiri.
Menyatakan ini bukanlah kampanye.
Di luar jadwal. Ini adalah.
Nah, kampanye di luar jadwal itu adalah
Yang Bang Ngabalin dan lakukan.
Sama teman-teman di mana-mana. Kita baca.
Di berbagai media, Bang Ngabalin.
Sekarang dan teman-teman melakukan.
Deklarasi itu dilakukan di mana-mana.
Tidak ada pernyataan dari
Kadif Humas Mabes Polri bahwa Bang Ngabalin.
Melakukan kampanye terselubung.
Atau kampanye di luar jadwal.
sedangkan kepada gerakan dua ribu sembilan belas
2019 ganti presiden, Kadif Humas Mabes Polri.
Ini adalah kampanye di luar jadwal.
Inilah yang saya sampaikan.
Bahwa ada indikasi.
Nah, Bang Ngabalin itu menyebutkan.
Ini makar karena secara opini.
Istana itu lagi terdesak.
Untuk menghadang aksi 2019.
Ganti presiden. Katanya, katanya.
Bang Abalin ini didukung oleh partai politik.
Tinggi, pasti menang.
Panik melihat gerakan 2019 ganti presiden.
Oleh masyarakat butuh cara-cara.
Bang Andri, kita ditahan dulu Bang Andri, nanti saya akan kembali.
Kepada Anda usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
tadi kita sudah mendengar
Perspektif dari Andre Rosiade. Yang terakhir.
saya mau tanya sebenarnya dari pernyataan
Andre dulu, Andre dulu.
Saya mau tanya ke Andre lagi.
Dari pernyataan abang katanya.
dua ribu sembilan belas ganti presiden gerakan makar atau tidak
Pokoknya kalau masih ada dua segmen, dua segmennya semua.
Untuk Andre, kita closing statement aja.
Apakah memaksa itu menurut Anda?
Itu memaksakan kehendak.
Dengan argumentasi kampanye.
Kampanye 2019 ganti presiden itu merupakan.
Bentuk ya sama aja dengan.
Makar gitu seperti argumentasinya Bang Abalin.
Ya, saya rasa kan ini kan.
Kebebasan berekspresi ya.
Bahwa 2019 ganti.
Mengajak masyarakat bahwa.
Nanti di saat pemilu.
Kita saatnya mengganti.
Presiden. Nah, acaranya juga.
Sekedar lagu Indonesia Raya.
Awalnya lalu nyanyi 2019.
Jadi presiden lalu berdoa. Jadi tidak.
Ada hal-hal berbau sara.
Hal-hal menghasut. Ya.
Tidak ada indikasi.
Upaya menjatuhkan Pak Jokowi.
Makar, gerakan bersenjata.
Gerakan pengacau keamanan.
Nggak ada. Ini adalah apa?
Imbauan moral. Gerakan.
Kalau curi start kampanye seperti yang dikatakan Bang Ali.
Nah, jadi ternyata makanya Bang Andi. Imbauan moral.
Jadi Bang Ali ini.
Kayak pengumuman di masjid.
Aja sih Andre pakai himbauan moral.
Panik luar biasa.
Butuh penghadang. Sebenarnya.
Bang Ali ini terus terang saya.
Kenal betul abang saya yang saya hormati.
Beliau mengungkapkan ini makar.
Untuk mengalihkan isu.
Supaya isu penghadangan ini.
Yang mematikan demokrasi.
Ini bergeser kepada isu makar.
ini strategi istana pak ali
Istana, Bang Ali.
Dipakai. Kita terjebak membahas ini sebenarnya. Baik.
Baik, baik. Saya mau minta pelurusan.
Curi start kampanye.
Kenapa saya katakan harus pertama.
Mau dikaitkan sama pemilu atau tidak.
Ya, nah, tadi kan.
Nggak clear juga. Tapi menurut saya.
Harusnya dikaitkan dengan pemilu.
Kalau dikaitkan dengan pemilu, sekali lagi.
Belum saatnya. Curi start berarti? Iya.
Bisa nggak dianggap curi start? Saya tahu.
Sebenarnya ada ruang kosong yang.
Dimanfaatkan. Kan begini.
Argo itu ke jalan ketika.
Yang namanya calon ditetapkan kan begitu.
Berpemilu kita juga harus apa?
Jurdil, jujur dan adil ya.
Ketika melakukan kegiatan-kegiatan.
Yang berbau kampanye dan.
Saat itu belum dilakukan.
Masa kampanyenya, maka kan sesungguhnya.
Tindakan-tindakan yang tidak terpuji itu.
Tindakan-tindakan yang bisa dianggap curi start.
Kalau curi start yang ala Andre juga tadi katanya.
Pak Jokowi juga melakukan curi start juga seperti.
Ya, saya akan mengatakan.
Dua belah pihak harus menahan diri.
Saya tidak bisa mengatakan bahwa yang.
Dua periode misalnya itu tidak curi start.
Lalu kemudian ini curi start.
Saya katakan dua-duanya. Dua-duanya itu.
Melakukan kegiatan di luar.
Jadwal kampanye yang dalam.
Perspektif pemilu yang jujur dan adil.
Itu sudah mencederai pemilu yang.
Luber dan jurdil tersebut. Karena itu.
Kedua pihak harus.
Bisa menahan diri saatnya nanti.
Itu setelah penetapan calon.
Nah, pada waktu itulah kita tidak.
Dispute lagi. Kenapa? Hukum pemilu.
Itu sudah berlaku.
Untuk kampanye yang tertib, aman.
Damai ya, tidak sara yang.
Kemudian tidak mengintimidasi dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya. Harusnya kalau semua menahan diri.
Tidak ada lagi gontok gontokan atau.
Apa namanya ketegangan politik seperti saat ini ya Bang.
Ingin melihat bahwa.
Berdemokrasi itu dengan rasa gembira.
Siapa pun yang terpilih kan ya.
Tetap saja untuk Indonesia. Toh.
Nah, itu menurut saya.
Ya entah yang.
Terpilih yang dijagokan oleh.
Pak Ngabalin, apa oleh Andre kan.
Itu saya kira itu kan soal.
Bahwa berkompetisi secara
Sehat itu pasti ada yang menang, ada yang kalah.
Yang penting yang menang.
Jumawa yang kalah juga.
Seperti lagunya Asian Games itu ya, Bang Refli ya.
Sebelum ditutup oleh Bang Abalin, saya mau minta.
Bang Andre untuk menutup dulu, bagaimana ini seperti
Kata Bang Refli Harun tadi, berpolitik tidak.
Bergembira, tidak harus.
Gontok-gontokan, tidak memancing-mancing.
Tidak ada sampai ada.
Ungkapan bahwa ini gerakan makar atau
Gerakan pengacau atau apa gitu tadi ya.
Jadi saya sepakat itu yang disampaikan Bang Refli. Gimana Bang Andre?
Memang Pak Prabowo dan
Bang Sandi berpesan bahwa.
jadikanlah pemilu dua ribu sembilan belas
2019 ini sebagai festival adu gagasan.
Menjadi ajang riang dan
Gembira. Ini pesan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Sandiaga Uno. Nah, kembali.
Ganti presiden, sebenarnya itu juga.
Acara riang dan gembira.
Ada orang berkumpul rame-rame.
Lalu nyanyi lagu Indonesia.
Habis itu berdoa.
Bersama lalu bubar. Sebenarnya itu.
Acara sederhana, tapi.
Saya juga bingung kenapa sih.
Ada yang panik, lalu.
Harus mengutus preman, lalu.
Ada persekusi dan hanya.
Di zaman Pak Jokowi lah sejak.
Bang Ali Muhtar Ngabalin jadi tenaga ahli ini.
Dijadikan tempat berdemonstrasi.
Gitu loh. Kan luar biasa.
Oke, baik baik.
Bang Andre, terima kasih. Bang Ngabalin, terakhir.
Saya senang, saya tertawa karena.
Ande sudah bagus narasinya.
Dan ini artinya layak menjadi.
Anggota parlemen itu penting.
Pertama begini, pertama. Hati-hati curi start seperti kata.
Begini, pertama begini.
Deklarasi dua periode.
Itu dilakukan oleh relawan.
Kalaulah dia pernah menggunakan.
Ruang publik tidak pernah kacau.
Ingat kalimatku, tidak pernah.
Kacau. Tunjukkan sama saya.
Selamanya di warung atau di gedung atau
Di aula dan tidak kacau.
Yang dikhawatirkan itu adalah.
Adanya pro dan kontra, kemudian.
Dia bentrok, maka polisi memiliki.
Kewenangan untuk mengamankan.
Itu satu. Yang kedua.
Kalaulah dia menuliskan tentang.
Kepanjangan dong buat No, tidak ada masalah, tidak ada.
Masalah, itu tidak ada masalah.
menggunakan hashtag dua ribu sembilan belas
Ganti presiden. Dalam.
Suasana seperti begini, bagaimana?
Perasaan orang-orang lain.
Dengan gampang. Ketika kita
Menggunakan ketika saya menjelaskan.
Ganti presiden itu tanggal 20 Oktober.
Oktober pemilihan umum. Oke.
Bukan, 20 Oktober itu pelantikan presiden. Oke. Serah terima.
Pemilihan, oke ya.
Tapi begitu kita mengatakan bahwa.
Adalah upaya makar.
Itu bom bersumbu panjang.
Dia keliling dari Aceh, dari Riau.
Dari Makassar, seluruh makin ganas.
Semakin panas, kemudian.
Dia ledakkan bom itu. Itu yang
Saya sebut adalah.
Ya, saya pernah di Komisi Intelijen.
DPR RI dan saya mengerti.
Anda nggak takut Pak Jokowi dinilai otoriter?
Tidak ada urusannya dengan DPR.
Tidak ada urusannya dengan Pak Jokowi.
Tidak ada urusannya dengan pemerintah.
Tidak ada urusannya dengan istana.
Tapi urusan saya adalah waktu kita sudah habis.
Oke, selesai. Terima kasih atas perbincangannya.
Bang Abalin, terima kasih. Bang Refli.
Terima kasih Bang Andra. Eh, Bang Andra lagi.
Bang Andre atas perbincangannya. Lain kali kita.
Bisa bisa bertiga di sini.
Dia jangan di situ supaya waktu dia ambil banyak.
kami akan segera kembali bersajaran berikut ini
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.